Salah satu pengacara keluarga Yosua, Kamarudin Simanjuntak, Selasa siang mengatakan.
Rombongan pengacara keluarga Yosua tidak diizinkan masuk.
Oleh Dirtipidum Polri dan diusir keluar dari TKP.
Kamarudin menuturkan pihaknya memang tidak diundang untuk datang menyaksikan tahapan rekonstruksi.
Namun pihak pengacara keluarga korban berpatokan pada pernyataan.
Yang pernah disampaikan Kepala Polri bahwa proses rekonstruksi berjalan transparan dan akuntabel.
Karena tidak diizinkan berada di lokasi, mereka meragukan transparansi jalannya rekonstruksi.
Tim pengacara Brigadir Yosua berencana melaporkan tindakan diskriminatif ini.
kepada Presiden Joko Widodo dan Menko Polhukam. Ya, pokoknya diusir keluar. Sementara pengacara daripada para tersangka boleh. Jaksa, LPSK, Komnas HAM semua boleh. Dari kepolisian boleh. Berarti kami dimusuhi. Daripada kami dimusuhi, masih banyak kegiatan yang lebih bermanfaat.
Sementara itu, keluarga Brigadir Yosua juga merasa kecewa.
Karena pengacara sebagai perwakilan keluarga tidak diperbolehkan hadir langsung dalam proses rekonstruksi.
Pihak keluarga pun tidak mendapat undangan untuk menyaksikan langsung rekonstruksi.
Terutama pihak pengacara kita sangat kecewa lah sebagai utusan kita di sana.
Harusnya bisa menyaksikan.
Itu pun saya belum tahu macam mana memang sebenarnya peraturannya itu.
Pada cnnindonesia.com, Dirtipidum Bareskrim Polri,
Brigjen Andi Rian menyatakan tidak ada ketentuan yang mengatur.
Agar menghadirkan perwakilan korban yang sudah meninggal.
Ia menyebut rekonstruksi itu diawasi oleh pihak eksternal.
Seperti Kompolnas, Komnas HAM, dan LPSK sebagai bentuk transparansi.
Tim Liputan CNN Indonesia.